Rencana penerapan aturan satu garasi satu mobil menuai pro kontra di Jakarta.
Tidak sedikit yang meragukan aturan ini bisa diimplementasikan.
Namun sebuah perkampungan di Surabaya membuktikan aturan satu mobil satu garasi bukanlah hal yang mustahil.
Sebuah perkampungan di Surabaya mengubur keraguan soal bisa tidaknya aturan satu mobil satu garasi diberlakukan.
Terletak di salah satu wilayah terpadat penduduknya di Surabaya, perkampungan Demak Timur berhasil menerapkan aturan ini.
Bahkan sejak 30 tahun silam saat hanya segelintir warga yang memiliki mobil.
Tidak ada pemandangan warga RW 06 Kelurahan Gundi, Kecamatan Bubutan, yang memarkirkan mobilnya di depan rumah atau jalan utama.
Hanya tamu yang dibolehkan parkir dan itu pun ada batas waktunya.

Pemilik mobil harus membangun garasi.
Salah satunya Agus Haryanto, warga RT 2 yang terdampak kebijakan ini.
Agus merelakan teras depan rumahnya beralih fungsi menjadi garasi.
Pagar pun ia jebol.
Awalnya waktu kita mau beli mobil itu saya berpikir karena garasi saya tidak punya.
Akhirnya, wah saya nekat nanti karena kesepakatan warga di sini ada.
Makanya mau nggak mau harus bongkar salah satu pagar rumah.
Makanya ketika saya beli, seminggu setelah itu langsung saya bongkar.
Bukan hanya Agus, warga lain yang memiliki lebih dari satu mobil pun juga harus taat aturan.
Teras rumah dibongkar agar muat diisi dua mobil.
Awalnya, aturan ini hanya berlaku di kampung-kampung saja.
Di kampung Agus tinggal, ada 30 rumah dan 17 di antaranya memiliki mobil.
Populasi mobil yang lebih dari separuh jumlah rumah tidak menjadi hambatan warga membuat aturan mobil wajib masuk garasi.
Tidak ada penolakan dari pemilik mobil.
Warga merasa aturan ini untuk kebaikan bersama.
Sehingga tentunya itu untuk menjaga.
Pertama, kalau ada yang sakit kan ambulan masuknya gampang.
Kalau ada kebakaran masuknya juga gampang.
Ketiganya tidak mengundang kejahatan.
Kalau parkir di jalan otomatis kan mengundang kejahatan.
Keempat yaitu untuk keamanan dan kenyamanan.
Sejak Februari lalu, jalan utama di perkampungan ini juga steril dari mobil parkir.
Spanduk dan rambu larangan dipasang.
Meski begitu, bagi warga yang rumahnya benar-benar tidak memiliki lahan untuk garasi,
Pengurus RW menyediakan.
Lahan kosong milik warga yang terbengkalai sebagai parkir umum.
Warga hanya perlu membayar tips untuk penjaga.
Hasilnya, perkampungan di sana tertata rapi dan bersih.
Ruang bermain anak-anak pun semakin luas.
Warga juga bisa leluasa beraktivitas di kampung.
Warga Demak Timur menunjukkan.
Meski berada di perkampungan padat penduduk.
Mereka bisa mempelopori gerakan satu mobil satu garasi secara swadaya.